Nah, ini juga kita ada berita di mana beberapa waktu lalu masyarakat ini kan sempat dibuat heboh dengan beredarnya sebuah video yang memperlihatkan.
Sebuah SPBU diduga melakukan praktik curang karena mempermainkan alat ukur dispenser.
Nah, pihak SPBU pun langsung menyampaikan bantahan.
Tera mesin dispenser Pertalite yang telah diperiksa ulang dipastikan dalam keadaan baik.
557, 73 liter. Ini 60 liter nggak ada, Mas.
Video yang menayangkan dugaan kecurangan di stasiun pengisian bahan bakar minyak di kawasan Condet, Jakarta Timur viral di media sosial.
Dalam video tersebut, terlihat seorang pembeli yang tengah menunjukkan kejanggalan di mesin pengisian bahan bakar yang dianggap tidak sesuai dengan kapasitas bensin mobilnya.
Konsumen merasa kapasitas maksimum.
Tangki mobilnya hanya 60 liter.
Sedangkan saat mengisi BBM, alat ukur dispenser menunjukkan angka 78 liter.
Sudah nyetreknya mau menuin tapi lama penuhnya. Pas ngisi yang udah.
Menanggapi kejadian tersebut, pihak SPBU menegaskan tidak ada yang salah pada alat ukur dispenser Pertalite.
Bahkan pasca kejadian, pihak Pertamina dan Badan Meteorologi melakukan pemeriksaan ulang mesin dispenser.
Meski tidak ditemukan adanya kecurangan, pihak SPBU mengaku mengalami kerugian lantaran SPBU sempat ditutup.
Berita itu tidak sesuai dengan fakta yang ada.
Yang penting saya artinya setelah ada pengujian dari meteorologi pusat, dari Wasdal dan dari Polda.
Saya ingin saya ya kembali jualan seperti semula.
Pengujian dilakukan dengan mengeluarkan BBM jenis Pertalite ke tangki yang digunakan sebagai alat ukur.
Hal tersebut dilakukan untuk mengetahui batas toleransi SPBU yang dikeluarkan nozzle.
Dari hasil pengujian, tidak ditemukan adanya tanda-tanda kecurangan atau kerusakan pada mesin pompa BBM atau nozzle.
Pengecekan juga dilakukan sebanyak dua kali dan juga tidak ditemukan indikasi kerusakan pada alat ukur BBM.
Meski demikian, pihak Badan Metrologi belum bisa memastikan apa yang menyebabkan selisih angka pengisian yang diklaim konsumen terlalu besar.
Selanjutnya, Badan Meteorologi masih akan terus melakukan pengawasan terhadap SPBU ini.